Kita ke informasi selanjutnya, komplotan pemalak terhadap sopir truk di Jalan Raya Cilincing, Jakarta Utara.
Ditangkap tim Jatanras Polres Metro Jakarta Utara.
Tidak tanggung-tanggung, pemalakan terbagi hingga 8 titik yang harus dilalui sopir truk saat keluar dari kawasan pelabuhan. Dalam video viral yang beredar di media sosial, ada 8 orang di 8 titik yang sudah siaga meminta uang kepada sopir truk yang baru saja keluar dari kawasan pelabuhan Kalibaru, Tanjung Priok, Jakarta Utara. Unit Jatan
Minggu malam saat mereka berada persis di depan gerbang Pelabuhan Kalibaru. Saat digeledah, polisi menemukan barang bukti uang tunai yang jumlahnya mencapai ratusan ribu rupiah.
Salah satu pengemudi truk mengaku resah dengan keberadaan pungutan liar ini.
Karena bisa mengurangi ongkos perjalanan mereka yang telah diberikan oleh perusahaan.
Menurut polisi, aktivitas pungutan liar terhadap sopir truk ini terjadi mulai dari pagi hingga malam hari.
Dengan orang yang berbeda-beda.
Para pemalak digiring ke Polres Metro Jakarta Utara untuk mempertanggungjawabkan perbuatan mereka.
Polisi juga masih akan memburu pemalak lainnya.